Kamu aja deh. Coba. Oke. Kayaknya gak ada sinyal ya? Masa sih gak ada sinyal? Yakin kamu, Reva? Iya tuh, lihat tuh. Kayaknya satu-satunya jalan.
Kita harus cari bantuan.
Oke, mendingan aku yang pergi cari bantuan.
Kamu tunggu di sini ya.
Terus yang jagain mobil siapa?
Kamu yang jaga mobil, tunggu sini.
Biar aku yang minta bantuan.
Atau aku cari montir di dekat sini.
Emangnya kamu tahu jalan di sini?
Enggak sih sebenarnya.
Nah, ya kan, makanya itu.
Mendingan gini aja. Sekarang kamu tunggu.
Sakit ya?
Kamu tunggu sini terus.
Biar aku yang pergi cari bantuan.
Tempat pemakaman umum.
Kenapa mogoknya milih di sini sih?
Persiapannya udah oke?
Meli udah cukup serem gak nih?
Gue liat, minggirin kacanya.
Oh ya, Sin, gimana?
asapnya udah lu siapin
Udah dong, semuanya udah siap.
Lu bilang ya gue jadi kuntilanak.
Aduh, udah cukup.
Oke deh kalau gitu kita lanjutin sesuai rencana kita.
Aduh, jauh banget nih.
Udah, buruan.
Pegang, masa gue mau.
Kaca, kuntilanak bawa kaca. Good luck, good luck.
Reva kok lama banget sih?
Gak enak banget nunggu di sini.
Nunggu dalam mobil aja deh.
Reva, Raya, mana semua?
Aduh, Reva, Reva dia pingsan.
Dia kenapa ini, Rafa?
Cemen banget sih.
Masa gitu aja udah pingsan?
Aduh, aduh, tapi kita keterlaluan gak sih?
Itu belum seberapa kali.
Itu gak sebanding apa yang udah dia lakuin sama gue.
Dia udah ngerebut bokap gue.
Dia juga yang udah bikin nyokap gue sakit sampai meninggal.
Aduh, panas gue, aduh capek.
Terus kita gimana dong sekarang?
Kita tinggalin aja di sini.